Petugas Satreskrim Polresta Depok mengungkap pelaku pelecehan seksual yang terjadi di Jalan Kuningan, Margonda, Depok.
Dalam keterangannya, pelaku mengaku iseng dan terpengaruh tontonan video porno.
Selain korban terakhir, seorang perempuan lainnya mengaku menjadi korban dari pelaku IS.
IS, pria 29 tahun, ditangkap di rumahnya di wilayah Mekarsari, Cimanggis, Depok karena pelecehan seksual yang dilakukannya.
Sebelumnya IS berusaha menghilangkan jejak dengan membakar jaket yang digunakannya karena takut aksinya meremas payudara perempuan di jalanan diketahui setelah aksinya itu ramai di media sosial.
Sementara itu pelaku IS meminta maaf pada korban dan warga Depok yang jadi resah karena aksinya tersebut.
IS yang berstatus duda karena istrinya meninggal dunia itu mengaku hanya iseng.
Sementara itu, korban A mengunggah kejadian yang dialaminya karena hal seperti itu sering terjadi, hanya saja perempuan enggan melapor.
Saya sebisa mungkin bakal terus perjuangin karena ini menyangkut harga diri saya sebagai perempuan dan saya mewakili seluruh perempuan Indonesia yang pernah mengalami pelecehan.
Seksual, tapi mereka nggak berani bilang dan mereka tuh malu. Saya pun malu dan saya takut.
Berarti korbannya bukan hanya Mbak ya, Mbak ya? Mbak.
mbak yakin kalau dia
Sejauh ini sih saya yakin dia pelakunya.
Penangkapan tersangka ini mengilhami CT, 23 tahun, untuk melaporkan pelecehan seksual yang dialaminya ke Polres Depok.
Perempuan yang berprofesi arsitek ini yakin tersangka IS adalah pelakunya.
Karena kan saya kan kejadiannya kan dua kali ya.
Untuk yang pertama sih, kalau dari segi fisik pelaku sih, apa sih namanya, mirip lah ya dari segi postur.
Ibunya orangnya agak-agak tinggi gede gitu kan.
Terus dari pundak belakangnya juga.
Cuma kalau untuk kejadian kedua sih beda.
Sebelumnya polisi menangkap IS, pengendara sepeda motor yang diduga melecehkan perempuan terekam kamera pemantau.
Pelaku ditangkap di kawasan Cimanggis, Depok.
Tim Liputan Transmedia.